Atraksi dua robot anjing ini menarik perhatian pengunjung di ajang Emergency Disaster Reduction and Rescue Expo di Kemayoran, Jakarta.
Namun, ini bukan robot anjing biasa.
Robot anjing ini bisa difungsikan sebagai pencari korban di saat bencana kebakaran.
Dalam ajang yang berlangsung tanggal 19 hingga 21 Oktober ini, dipamerkan berbagai peralatan canggih untuk penanggulangan bencana.
Mulai dari robot, eskavator, drone, hingga makanan siap saji untuk pengungsi.
Tidak ketinggalan exoskeleton atau alat bantu manusia untuk mengangkat beban berat.
Salah satu yang menarik dalam pameran ini adalah adanya alat semacam exoskeleton seperti ini.
Ini adalah alat bantu bagi orang untuk mengangkat beban yang berat.
Seperti misalnya ini nih, ini ada karung ukuran beratnya mungkin sekitar 20-30 kilo.
Dengan menggunakan exoskeleton ini.
Okay. Let me adjust it to make it suit your size.
Can just try to do moves like this to feel it.
It's just who you are.
Jadi kayak ada tekanannya.

Masih bisa nyengir.
Sekarang.
But still a little bit heavy. Yeah.
Because your finger need to carry things.
Tapi ini sangat membantu daripada tadi lebih susah payah.
Ini sekarang lebih enteng.
Sebagai negara rawan bencana, Indonesia harus siap menghadapi segala jenis bencana.
Mulai dari gempa bumi, kebakaran hutan, banjir, hingga tsunami.
Kesiapan itu berarti juga harus menguasai teknologi penanggulangan bencana.
Pameran semacam ini membuat adanya interaksi antara industri teknologi tinggi asing.
Dengan pemerintah serta industri dalam negeri.
Pentingnya satu buah kesiapsiagaan yang di mana resiliensinya Indonesia itu sangat posisi optimal.
Resilience itu tidak akan tercapai kalau semua produk-produk ini semuanya berasal dari luar negeri.
Oleh sebab itu, high end product ini harus dibawa ke Indonesia.
Dan bahwa high end product ini harus ada satu buah mekanisme.
Di mana investasi itu memang indahnya ke Indonesia.
Untuk produk-produk yang masuk terkategori sebagai high tech product.
Total ada 102 perusahaan dari dalam dan luar negeri yang berpartisipasi dalam ajang manajemen bencana ini.
Target pengunjung selama pameran berlangsung sebanyak 6.000 orang.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.